Usai kita terkejut dengan kasus yang terjadi di Rejang Lebong ini.
Muncul lagi kasus serupa.
Kali ini terjadi di Karawang, Jawa Barat.
Di mana puluhan orang tua murid mengepung sebuah sekolah dasar.
Iya, betul sekali, Vito.
Mereka marah karena seorang guru di sekolah itu juga diduga mencabuli sejumlah siswi kelas 5.
Puluhan orang tua murid yang tergabung dalam komite sekolah mengepung Sekolah Dasar Teluk Jaya 2.
Di Desa Telukjaya, Kecamatan Pakisjaya, Karawang.
Mereka mencari seorang guru berinisial DR yang diduga telah melecehkan siswi kelas 5 di sekolah itu.
Menurut keterangan warga, ada 4 anak yang menjadi korban pelecehan DR.
Tapi baru satu yang membuat pengakuan.
Menurut keterangan korban, pencabulan dilakukan di salah satu ruangan di sekolah.
Yang juga menjadi tempat tinggal guru tersebut.
DR memancing korbannya dengan memberikan pelajaran tambahan.
Pengakuan berbuah gitu.
Pernah berbuat, cuman enggak se.
Nyaksiin nggak Pak Jenal?
Bentar, Pak, ini pengakuan aja dulu. Ya.
Ya, yang kedengar ku saya gitu, jadi waktu ditanya ku para pemuda itu memang mengakui gitu.
Mengakui melakukan gitu ya.
Pihak Sekolah Dasar Teluk Jaya 2 sudah memeriksa DR.
Di hadapan kepala sekolah, guru itu mengakui perbuatannya.
Tapi untuk keselamatan guru dari amukan orang tua murid.
Ia diamankan oleh pihak sekolah.
Akibat dicabuli gurunya, korban mengalami trauma.
Dan keluarganya mengungsi untuk sementara waktu.
Para orang tua murid ini menuntut guru dipecat dan dilaporkan ke polisi.